Menurut Badan Pusat Statistik, kemiskinan Indonesia tercatat turun.
Meski demikian, ketimpangan masih dinilai meningkat.
Penduduk miskin Indonesia diklaim berkurang.
Pada pertengahan Juli 2018, Badan Pusat Statistik (BPS) kembali merilis jumlah penduduk miskin di Indonesia.
Menurun sekitar 630 ribu orang menjadi 25,95 juta orang pada Maret 2018.
Sementara tak terlihat ada penurunan pada ketimpangan.
Ini ditandai dengan Gini rasio, yakni masih di angka 0,40% pada Maret 2017 dan Maret 2018.
Meski demikian, Bappenas mengatakan ada perubahan positif dari koefisien Gini Rasio.
Gini rasio adalah indikator.
Indikator tingkat ketimpangan pendapatan secara menyeluruh.
Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional sekaligus Kepala Bappenas, Bambang Brojonegoro mengatakan,
Perbaikan rasio ketimpangan tidak mudah.
Bappenas berencana mengubah digit Gini rasio dari 2 digit menjadi 3 digit.
Ini bertujuan agar hasil kerja pemerintah terlihat menunjukkan perubahan.
Kita tetap akan mensupport poin pertama program untuk kesejahteraan rakyat.
Dengan adanya tren penurunan kemiskinan, kita ingin terus menurun.
Dan oleh karena itu, itu salah satu yang merupakan prioritas yang ditingkatkan untuk tahun 2019.
Demi pengentasan kemiskinan 2019, pemerintah terus mendorong pemerataan pembangunan.
Yakni melalui strategi program penguatan keluarga harapan dan bantuan pangan non-tunai.
Dince Indra, CNN Indonesia.
Jumlah penduduk miskin menyentuh level terendah sepanjang sejarah di angka 9,2%.
Program bantuan sosial pemerintah disinyalir menjadi faktor berkurangnya penduduk miskin di tanah air.
Walaupun jumlah penduduk miskin turun, namun ketimpangan pendapatan dan juga pengeluaran ini masih stagnan.
Kita lihat bagaimana tren kemiskinan dan ketimpangan di Indonesia.
Kita lihat data-data berikut yang kita ambil dari Badan Pusat Statistik.
Ini kemiskinan versus dengan ketimpangan.
Kita lihat dulu tren dari.
Jumlah penduduk miskin di Indonesia trennya sejak tahun seribu sembilan ratus.
Tepatnya di bulan Desember di akhir tahun 1998 hingga Maret 2018, hingga kuartal pertama di tahun ini.
Kita lihat tren di tahun 98 jumlah penduduk miskin ini mencapai 49 juta.
Kemudian trennya terus menurun walaupun penurunan cukup tinggi.
Ini terlihat setelah adanya krisis moneter.

1998, ini tahun 2001 ini langsung turun sebanyak 10 juta penduduk miskin menjadi 39 juta orang.
Kemudian trennya terus turun, ada peningkatan antara 2004 hingga 2007, walaupun peningkatannya cukup tipis hanya 1 juta orang saja.
Kemudian trennya kembali mulai turun sejak tahun 2007 hingga ke 2000.
Kita lihat ada tren penurunan di sini dari 37 dari angkanya kepala 3.
Kemudian terus turun bahkan di tahun dua ribu.
Ini sudah di angka 29 juta penduduk.
Sementara di September dan juga Maret 2013-2015 stagnan dalam 2 tahun angka jumlah penduduk kemiskinan di angka 28 juta penduduk.
Sementara di tahun 2016 ini ada penurunan 1 juta.
Dan terakhir ini adalah level terendah sepanjang sejarah, yaitu di Maret 2018 jumlah penduduk miskin di Indonesia mencapai 25 juta penduduk.
Namun kalau kita berbicara tentang definisi miskin sendiri pun memiliki definisi yang berbeda-beda.
Kalau Badan Pusat Statistik ini pada Maret 2018 merilis data terbaru, yaitu untuk data garis kemiskinan.
Sehingga inilah yang menjadi batas bawah untuk BPS memasukkan golongan tertentu masuk ke dalam penduduk miskin.
Yaitu per Maret 2018 ini BPS mengatakan pendapatan sekitar 400.
Ribu rupiah per kapita per bulan.
Jika di bawah itu, maka penduduk tersebut ataupun juga masyarakat tersebut itu masuk menjadi warga ataupun juga penduduk miskin.
400 ribu rupiah per kapita per bulan.
Sehingga jika dalam satu keluarga pendapatan kita katakan ada dua orang anak dan juga orang tua.
Sehingga 4 dikali 4, 1,6 juta.
Dan jika dalam sebulan pendapatannya kurang dari 1,6 juta rupiah.
Maka dikatakan penduduk tersebut masuk ke dalam.
Namun berbeda dengan versi dari World Bank ataupun juga Bank Dunia terkait dengan kemiskinan.
Untuk di World Bank, ini sejak tahun 2008 World Bank mendefinisikan kemiskinan ataupun juga orang-orang yang masuk ke dalam kategori miskin adalah orang yang memiliki pengeluaran.
Ini kurang dari 3,1 dolar Amerika perharinya.
Sehingga kalau dirupiahkan sekitar Rp45.000 per hari.
Sehingga untuk orang-orang yang pengeluarannya dalam sehari tidak.
Untuk makan, tentunya untuk transportasi, kemudian juga untuk kebutuhan-kebutuhan lainnya.
Di bawah sekitar Rp45.000, maka orang tersebut masuk ke dalam kategori orang miskin.
Kita lihat ini tren dari penduduk miskin di Indonesia yang menyentuh level terendah sepanjang sejarah.
Di angka 25 juta orang pada Maret 2000.
Kita lihat untuk data selanjutnya.
Inilah data yang juga perlu diperhatikan.
Karena tidak hanya dari jumlah penduduk saja yang turun, memang baik.
Namun juga harusnya ketimpangan ataupun juga gini rasio yang juga harus bisa diperbaiki oleh pemerintah.
Karena kalau kita lihat dari Gini rasio, yaitu salah satu indikator ataupun juga perhitungan untuk pendapatan dan pengeluaran di suatu wilayah.
Sehingga jika Gini rasio yang semakin mendekati angka 1 berarti ketimpangan pendapatan di suatu wilayah dan juga pengeluarannya ini lebih tinggi.
Dibandingkan dengan yang mendekati angka.
Sehingga jurang ketimpangan antara kaya dan miskin semakin mendekati angka 1 itu semakin tinggi.
Tentunya semakin mendekati angka nol, tentunya jurang antara si kaya dan juga si miskin akan semakin rendah.
Dan terlihat dari tren Gini rasio di Indonesia ini bisa dikatakan cukup stagnan.
Tidak berbanding lurus dengan jumlah penduduk miskin.
Karena kalau kita lihat secara persentasenya sejak Desember 2000.
Ini terus mengalami penurunan di tahun dua ribu.
Sedikit stagnan karena dari jumlah pun juga di slide yang pertama tadi.
Terlihat angka jumlah penduduk miskin.
Tidak terlalu berbeda jauh dari tahun 2013 hingga tahun dua ribu.
Sementara ada penurunan yang cukup signifikan lagi.
Pada sepanjang sejarah jumlah penduduk miskin di Indonesia di angka bahkan di level satu digit.
Namun tidak demikian dengan Gini Rasio.
Tadi yang sudah saya jelaskan sebelumnya ini untuk menghitung ketimpangan terhadap pendapatan dan.
Pengeluaran di suatu wilayah sehingga semakin mendekati angka.
Kita lihat di sini depannya ada angka.
Berarti ketimpangan itu antara si kaya dan si miskin, pendapatan besar dan juga pendapatan yang lebih sedikit.
Dan juga pengeluaran dari orang orang ataupun masyarakat di suatu kelompok tertentu itu akan lebih rendah.
Dibandingkan dengan angka yang menyentuh angka satu.
Kita lihat di Desember 2010, Gini rasio di angka 0,5.
Sementara ada kenaikan justru.
Di saat tren jumlah penduduk miskin ini turun di 2010 hingga 2012.
Ada penurunan yang cukup signifikan, bahkan hampir 2 juta.
Namun Gini rasio malah naik dari 0,382 menjadi 0,.
Kemudian di tahun 2013 ada kembali penurunan jumlah penduduk miskin.
Terlihat di sini dari 11,96 hampir 12 juta menjadi hanya 11,5 juta orang saja.
Namun kembali Gini rasio justru stagnan di angka 0,5.
Dan di tahun 2015 ke 16 ini yang langsung cukup signifikan penurunan dari jumlah penduduk miskinnya.
Dari 11 juta orang lebih menjadi 10,7 juta orang penduduk miskin.
Kembali untuk Gini rasio masih di level yang sama, 0,4 persenan.
Tepatnya 409% walaupun ada penurunan sedikit dibandingkan dengan 2 tahun sebelumnya.
Ini setelah penduduk miskin menyentuh level terendah untuk secara persenan juga secara jumlah di angka 9,82%.
Turun dari 10 persenan di tahun 2016.
Gini rasio ada penurunan, ada perbaikan di angka 0,.
Sama seperti pada saat tahun 2010 lalu.
Seperti apa gini rasio perbedaan angkanya di desa dan juga dengan di kota.
Inilah dia persentase kemiskinan di kota.
Sementara di pedesaan juga ada penurunan yang cukup.
Signifikan walaupun tidak setinggi di perkotaan.
Dan di bawah ini ada Gini rasio yang memang masih cukup stagnan, bisa dikatakan seperti itu.
Karena bahkan di wilayah pedesaan gini rasio kesejahteraan yang tidak merata ini justru semakin terlihat.
Terlihat dari tren Gini rasio di wilayah pedesaan yang justru semakin tinggi.
Kalau kita lihat dari jumlah penduduk.
Miskin yang ada di kota ini mencapai 10 jutaan orang.
Sementara di desa memang lebih banyak 16 jutaan orang.
Dan dari Gini rasio yang semakin tinggi ini juga tentunya akan membuat jurang pendapatan juga kesejahteraan penduduk di wilayah pedesaan juga semakin lebih tinggi.
Kita lihat ada tren yang cukup signifikan.
Di sini tidak ada perubahan sama sekali untuk gini rasio di wilayah pedesaan.
dari maret hingga september dua ribu tujuh belas
Namun di bulan Maret 2018 justru Gini rasio di desa naik.
Sementara di perkotaan lebih tinggi memang angkanya 0,4 an.
Namun trennya turun dibandingkan dengan di desa.
Dari 0,407 menjadi 0,4.
Inilah yang menjadi PR dari pemerintah untuk semakin tentunya mempersempit jurang antara si kaya dan juga si miskin.
Jurang antara jumlah pendapatan dan juga kesejahteraan di suatu wilayah tertentu.
Untuk angka Gini rasio di kota maupun juga di desa.
Inilah sebaran dari tingkat kemiskinan di Indonesia untuk daerah Maluku dan juga Papua.
Dan juga Papua.
Sehingga memang tidak heran jika pemerintah ini harus terus tentunya menggenjot pembangunan di timur Indonesia.
Yang paling timur yaitu di Maluku dan juga di Papua.
Kemudian diikuti di posisi kedua, walaupun yang paling sejahtera bisa dikatakan seperti itu.
Walaupun karena jumlah penduduknya yang terpadat juga di tanah air.
Sumbangan dari penduduk miskin di Jawa juga tidak kecil ternyata.
Di posisi kedua dibandingkan dengan pulau-pulau besar lainnya.
Karena adanya Gini rasio mungkin orang-orang terkaya tentunya tinggal di Pulau Jawa dengan penghasilan yang sangat besar di Indonesia.
Namun juga ternyata tidak membuat Pulau Jawa juga lebih sejahtera dibandingkan dengan pulau-pulau lainnya.
Ini yang kedua, ternyata yang ketiga di Pulau Jawa.
Dan yang paling rendah untuk jumlah penduduk miskin di tanah air hingga Maret dua ribu.
Kita lihat untuk faktor-faktor inilah yang diklaim menjadi.
Akhirnya jumlah penduduk miskin di tanah air ini menyentuh level terendah dalam sepanjang sejarah.
Pemerintah ini bisa dikatakan sukses menjaga.
Bahkan untuk.
Dan ini tentu akan mempengaruhi dari tingkat kemiskinan seseorang karena semakin tinggi inflasi tentunya nanti harga-harga barang di pasar ataupun juga di supermarket ini juga akan semakin mahal.
Tentunya dengan semakin mahal barang barang tertentu, apalagi kebutuhan kebutuhan.
Pokok dari masyarakat akan tentunya akan semakin sulit untuk masyarakat dengan penghasilan rendah untuk.
untuk mengakses barang barang tersebut
Tentunya masyarakat diharapkan bisa terus membeli paling tidak kebutuhan pokok mereka.
Kemudian juga bantuan sosial tunai.
Ini yang kita highlight juga.
Ini kalau kita lihat dari secara total jumlahnya pun juga memang meningkat sangat signifikan.
Sepanjang tahun ini pemerintah sudah menganggarkan lebih dari 77 triliun rupiah untuk program bantuan sosial tunai.
Yang berupa program Keluarga Harapan, Beras Sejahtera, dan juga program program lainnya.
Ini meningkat sangat signifikan.
Rp77 triliun di tahun ini dibandingkan dengan tahun sebelumnya yang hanya Rp52 triliun.
Sehingga ada 25 triliun rupiah peningkatan dari dana bantuan sosial.
Yang dianggarkan oleh pemerintah dari tahun 2017 hingga ke tahun 2000.
Kemudian juga ada nilai tukar petani dan juga harga beras naik.
Tentunya ini harus juga diapresiasi karena dengan semakin tingginya upah dari petani di pedesaan.
Juga tentunya akan meningkatkan daya beli dan juga meningkatkan juga dari kesejahteraan dari para petani tersebut.
Dan juga program Beras Sejahtera ini juga yang masuk dalam bantuan sosial yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga bantuan pangan non tunai.
Yang sesuai dengan.
Jadwal.
Kita lihat untuk komoditas-komoditas apa saja.
Inilah yang akan menjadi ataupun juga yang menjadi pendorong tingkat kemiskinan di tanah air.
Kita lihat perbedaannya.
Ini perbedaannya 3 tahun dari 2004.
September 2014 hingga September 2017.
Ada tren yang sama memang mau tidak mau seperti misalnya adalah beras.
Beras ini di pedesaan menjadi yang paling tinggi komoditas memicu kemiskinan.
Karena tentunya beras adalah barang pokok.
Beras adalah sumber makanan dari mayoritas penduduk di Indonesia.
Dan yang menarik adalah banyak sekali pepatah yang mengatakan jika orang di Indonesia ini lebih baik tidak merokok daripada tidak makan gitu ya.
Karena kalau kita lihat dari rokok kretek filter ini ternyata juga masih menjadi penyumbang kedua terbesar kemiskinan di tanah air.
Di tahun 2014 rokok ini bahkan ada peningkatan khususnya di perkotaan.
Namun di tahun 2017 ini ada peningkatan khususnya untuk di desa.
Namun bisa dibayangkan ternyata tidak hanya bahan-bahan ataupun juga komoditas pokok saja yang mendorong kemiskinan di tanah air.
Kemudian kita lihat komoditas apa lagi yang.
Yang berbeda adalah tentang daging ayam ras.
Tentunya favorit dari masyarakat kita, saya juga menjadi favorit, apalagi kalau lagi tanggal-tanggal tua gitu ya.
Mie instan ini justru menjadi alternatif untuk kebutuhan mengisi perut.
Angka yang memang sangat positif kita juga harus apresiasi dari langkah-langkah yang sudah dilakukan pemerintah untuk menurunkan.
Namun yang penting tidak hanya menurunkan jumlahnya saja dan juga persenan dari orang-orang miskin di tanah air atau juga penduduk miskin di tanah air.
Namun bagaimana juga pemerintah harus bisa menurunkan Gini rasio agar kesejahteraan di Indonesia ini tidak hanya bisa dinikmati oleh orang-orang kaya saja, namun juga bisa dinikmati oleh seluruh masyarakat Indonesia dari Sabang hingga ke Merauke.